Mama aku meninggal waktu ngelahirin aku.
That's why aku gak pernah ngerayain hari ulang tahun.
Sebenarnya mindsetnya dirubah aja lagi.
Kalau hari ulang tahunmu bukan buat mengenang kepergian mamamu.
Tapi bukan aku yang daftar audisinya.
Kamu harus fokus magang kerja.
Dapat nilai bagus.
Nggak usah mimpi jadi penyanyi.
Gak kebayang kalau gue punya pacar kayak dia.